Kasus pelecehan seksual yang menimpa PU.
Usia 15 tahun yang dilakukan tersangka AT.
Anak anggota DPRD Kota Bekasi, Jawa Barat kembali bergulir.
Melalui kuasa hukumnya, Rabu sore, tersangka menyebut akan menikahi korban.
Bahkan pihak keluarga tersangka akan meminta izin kepada pengadilan karena dalam kondisi darurat.
Tuanya menyatakan ini sudah terjadi perzinahan.
Untuk menghapus dosa perzinahan ini tidak lain adalah untuk dinikahkan.
Sementara itu, pihak keluarga korban yang juga diwakili kuasa hukumnya menyatakan dengan tegas.
Keberatan menerima usulan pernikahan tersebut.
Dari orang tuanya keberatan sebenarnya.
Belum menikah saja anaknya sudah diperlakukan seperti.
Kuasa hukum korban menambahkan sejauh ini keluarga korban merasa kecewa.
Dan mengalami trauma atas peristiwa yang menimpa kliennya.
Adapun ayah korban sebelumnya mengatakan tersangka AT sudah memiliki

untuk menghindari panggilan tersebut
Diketahui tersangka sempat melarikan diri beberapa bulan.
Untuk menghindari panggilan polisi.
Sebelum akhirnya menyerahkan diri.
Kini kasusnya ditangani Unit Perlindungan Perempuan dan Anak Polres Metro Bekasi Kota.
Eri Kustara, Bekasi, Jawa Barat.